Presiden Jokowi memberikan sambutan dalam acara HUT ke-58 Partai Golkar.
Jokowi mengingatkan agar partai politik berhati-hati dan tidak sembrono dalam menentukan capres yang akan diusung.
Selain itu muncul momen di mana Presiden Jokowi menolak pelukan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh yang viral di media sosial.
Ada apa antara Jokowi dengan Partai Nasdem?
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wasekjen Partai Nasdem,
Hermawi Taslim, selamat sore.
Dan staf khusus Mensesnek RI, Faldo Maldini, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Saya mau ke Mas Faldo terlebih dahulu.
Mas Faldo, Presiden Jokowi di HUT Partai Golkar berpidato menyebut agar partai berhati-hati dan jangan sembrono menentukan capres.
Ini ditujukan ke siapa?
Ke Nasdem yang sudah deklarasi Anies atau ke Gerindra yang sudah deklarasi Prabowo?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Pertama adalah tentu kami yakin tidak ada satupun dari kita yang ingin sembarangan memilih calon presiden.
Nggak ada yang sembarangan.
Dan Bapak Presiden dari awal, konsisten sekali dari awal untuk mengatakan ojo ke susu gitu.
Jadi seperti sebelumnya, bahwa ini akan bicara soal partai pendukung pemerintah.
Karena itu kan Golkar adalah pendukung pemerintah juga gitu.
Dan semua ketua.
Umum partai disapa oleh Bapak Presiden.
Nah, jadi pesan yang ingin disampaikan adalah bahwa.
Anggota koalisi pemerintahan, kita harus solid untuk terus menuntaskan persoalan negara.
Sampai pemerintahan ini selesai.
Termasuk soal keberlanjutan pemerintahan.
Itu pesan utamanya Mbak Rifana.
Dan dalam pidato Bapak Presiden juga berkali-kali mengatakan.
Untuk tadi singgung oleh Mbak Rifana harus hati-hati mencari kepemimpinan.
Tidak perlu buru-buru.
Nah, karena kan memang masalah yang dihadapi cukup berat.
Ekonomi, krisis pangan.
Jadi kita perlu duduk bersama terlebih dahulu nih.
Untuk mendudukan permasalahan yang jadi tugas kita selanjutnya.
Nah, jadi apabila tidak komit lagi dengan misi Pak Presiden.
Ya kami kira harus ukur diri saja gitu.
Datang tampak muka, pergi tampak punggung.
Kita bahas yang itu nanti ya.
Dan saya kira tidak ada persoalan personal dalam kejadian tersebut.
Jangan sembrono itu ditujukan ke siapa?
Ke Partai Golkar maksudnya?
Ya, di situ kan ada partai-partai yang merupakan partai pendukung pemerintah.
Artinya ke Golkar, ke Gerindra, ke Nasdem begitu?
Nah, di sana ada acara partai-partai pendukung pemerintah juga.
Dan kesolidan antara koalisi pemerintahan itu.
Yang ingin disampaikan oleh Bapak Presiden, termasuk Partai Nasdem.
Dan juga menjadi bagian dari koalisi pemerintahan.
Jadi kami kira pesan tersebut.
Bisa saja kan bahwa Bapak Presiden ingin mengingatkan.
Semuanya bisa sembrono, semuanya bisa juga benar.
Jadi itu yang ingin diingatkan oleh Bapak Presiden.
Ke partai yang di koalisi pemerintahan.
Oke, tadi Anda katakan bahwa Presiden minta berhati-hati.
Tapi ada sisi yang lain ketika presiden bilang soal KIB.
Soal koalisi Indonesia Bersatu yang digagas oleh Golkar, PAN dan juga P3.
Dalam pidatonya Pak Jokowi mengatakan.
Bahwa Pak Erlangga sudah sering saya lihat berangkulan.
Berpelukan dengan Pak Zulhas dan juga dengan Pak Mardiono.
Kenapa tidak langsung dideklarasikan capresnya?
Artinya ada keinginan dari presiden supaya KIB ini cepat-cepat mendeklarasikan capres.
Ya, Pak Presiden mengingatkan bahwa waktu yang dimiliki ya.
Kita kan kalau melihat pemilu itu kan tinggal ya practically satu tahun lagi lah.
Partai-partai miliki untuk mengkonsolidasikan kekuatan.
Jadi ya dalam hal ini Bapak Presiden ingin mengingatkan bahwa waktu yang kita miliki juga terbatas.
Jadi ya jangan sembrono.
Sembrono itu kan bukan berarti kita itu cepat, bukan berarti kita terlalu lambat juga gitu loh.
Dan dalam hal ini berkali-kali kami ingin sampaikan.
Pesan yang ingin disampaikan oleh.
Presiden adalah harus cepat.
Nah, tepat bukan berarti cepat, tepat bukan berarti juga lambat, Mbak Rifana.
Artinya partai jangan ceroboh ketika mengusung calon presiden, begitu Anda ingin menyampaikan?
Sembrono itu kata lainnya ceroboh, Mas Faldo.
Benar sekali Mbak Rifana.
Jadi tidak ada kaitannya dengan waktu itu, ceroboh dalam menentukan pilihan.
Ketepatan yang ingin disampaikan dan diingatkan oleh Bapak Presiden.
Oke, saya mau tanya ke Bang Taslim.
Bang Taslim, kalau menurut Mas Faldo, ucapan Pak Presiden yang mengatakan bahwa jangan sembrono partai ini bukan hanya ditujukan ke Partai Golkar.
Tapi juga ke partai partai koalisi pemerintah yang lain seperti Nasdem.
Karena saya tidak lihat ya kehadiran kemarin petinggi Gerindra.
Yang saya lihat hanya Ketua Umum Partai Nasdem, kemudian Ketua Umum Partai Demokrat, Sekjen PKS.
Saya tidak lihat Gerindra ada di situ.
Jadi yang praktis ada di situ adalah.
Partai-partai koalisi pendukung pemerintahnya Pak Jokowi.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto.
Tapi ketua umumnya hanya Partai Nasdem yang hadir di HUT Partai Golkar.
Saya ingin tanya Pak Taslim, apakah kemudian Nasdem merasa tersindir dengan pernyataan partai ini jangan ceroboh,
Jangan sembrono ketika menetapkan capres.
Sebelumnya saya mau rekonstruksi dulu situasi di hari ulang tahun.
Sekali menyebut salah seorang.
Salah seorang calon presiden.
Di tangan gegap gempita.
Kemudian pada situasi itu Presiden mengingatkan.
Presiden mengingatkan supaya ceroboh calon.
Jadi Nasdem sama sekali tidak merasa kalimat kalimat presiden itu ditujukan kepada dirinya.
Karena ini bukan gawean Nasdem.
Dan suasananya bukan suasana Nasdem.
Saya tidak tahu apa yang ada dalam pikiran Bapak Presiden.
Apakah ya mungkin saja apakah suara riuh menyebut satu nama itu tidak berkenan atau bagaimana.
Tetapi intinya begini.
Yang penting buat Nasdem adalah kita konstitusional. Konstitusional.
Dalam undang-undang dikatakan yang mengusung presiden partai politik dan atau gabungan partai politik.
Kita sudah menjalankan sebagian dari.
Nah, jadi apakah ini urusan sindir menyindir? Bagi kita ini biasa saja.
Tapi kalau menurut kami.
Kalau Bapak Presiden ingin menyampaikan sesuatu terhadap Nasdem.
Biasanya beliau langsung.
Dalam pertemuan-pertemuan dengan Pak Surya Paloh.
Jadi kita sama sekali tidak tersindir dengan kalimat itu.
Sama sekali tidak.
Di keluarga besar Nasdem juga tidak terpikir bahwa.
Kalimat-kalimat itu ditujukan kepada kita.
Sama sekali tidak.
Kita positif terhadap presiden.
Oke, positive thinking terhadap presiden karena itu gawean Partai Golkar.
Dan itu dinyatakan ataupun disebutkan oleh Presiden setelah ada teriakan Erlangga Presiden.
Artinya kemungkinan besar itu sebetulnya ditujukan untuk Partai Golkar.
Supaya jangan ceroboh.
Saya tidak tahu ditujukan kepada siapa.
Tapi kami merasa itu tidak ditujukan kepada kami.
Oke, itu tidak ditujukan ke Partai Nasdem.
Presiden juga menyebut bahwa pemilihan presiden jangan sembarangan.
Pemilihan capres ya.
Jangan sembarangan, harus dipilih ataupun harus memiliki jam terbang yang tinggi.
Karena menjaga stabilitas politik.
Ini maksud pernyataan Presiden apa?
Karena kan kita punya.
Kerjanya harus dilanjutkan.
Kalau seandainya masih berada.
Masih di jalur yang sama.
Tuntaskan pekerjaan ini.
Nah, kalau sudah merasa berada di luar jalur koalisi,
Di luar jalur koalisi.
Ya kita harus mengukur diri.
Itu juga menjadi pesan utama dalam pidato Bapak Presiden.
Ada banyak pekerjaan.
Pangan dan sebagainya.
Nah, oleh karena itu dengan banyaknya tugas.
Jadi ya kita harus memastikan.
Keberlanjutan kepemimpinan ini.
Siapa pun yang menjadi calon presiden nanti.
Yang dipilih oleh setiap partai politik.
Ya, tidak boleh sembrono.
Nah, begitu yang ingin disampaikan oleh Bapak Presiden, Pak.
yang dirasa keluar jauh
Rasa keluar jalur pemerintahan itu siapa?
Mas Faldo, yang tadi Anda sebutkan sudah dua kali itu?
Yang dirasa tidak melanjutkan pembangunannya Pak Jokowi itu siapa?
Ya, kami kira kita coba evaluasi diri masing-masing.
Yang dievaluasi istana itu siapa?
Yang dievaluasi istana.
Siapa yang keluar jalur?
Bagaimana pilihan-pilihan, saling mengecek.
Bagaimana performa-performa, bagaimana opsi-opsi yang dihadirkan oleh partai politik. Jadi
Ya lagi.
Lagi, partai politik.
Memiliki domain sendiri. Partai politik.
Misal seperti Partai Nasdem gitu.
Untuk lanjut, untuk bagaimana?
Kan ada tergantung jawabannya di.
Partai Nasdem sendiri. Nah, permasalahannya apakah
Kepemimpinan sudah sesuai dengan apa yang
Dipikirkan oleh Partai Nasdem.
Kemarin kan ada beberapa kejadian-kejadian.
Statement ya, walaupun sudah diklarifikasi.
Dalam beberapa kesempatan kami kira.
Tapi kan tetap saja gitu.
Evaluasi internal yang dilakukan.
Oleh partai politik kami kira juga relevan.
Untuk menjawab pertanyaan tersebut.
Oke, jadi menurut istana, menurut Anda.
Bahwa yang berpotensi.
Keluar jalur adalah Partai Nasdem.
Yang sudah mendeklarasikan Anies Baswedan.
Sementara Partai Gerindra yang mendeklarasikan.
Prabowo Subianto dianggap tidak keluar jalur.
Itu kan menurut Mbak Rifana.
Tadi kan Anda tadi menyebut bahwa salah satunya adalah.
Tinggal mengevaluasi diri masing-masing.
Untuk setiap partai politik, silakan.
Melakukan evaluasi, silakan.
Melakukan refleksi gitu loh, Mbak.
Ya selama kalau Partai Nasdem.
Komit ya sudah jalan bareng-bareng.
Tugas banyak. Kami tidak pernah bilang.
Partai Nasdem. Tidak pernah kami bilang gitu.
Mari kita silakan evaluasi diri.
Kita masing-masing dan partai politik.
Masing-masing. Oke, saya mau tanya ke Bang Taslim.
Anda dianggap partai Anda.
Dianggap harus evaluasi.
Melakukan evaluasi diri.
Apakah betul-betul masih ingin berada di jalurnya?
Presiden sampai 2024.
Jadi harus evaluasi apakah kemudian.
Tokoh yang Anda pilih ini mau melanjutkan.
Kepemimpinannya Pak Jokowi.
Itu sudah menjadi refleksi di internal Partai Nasdem?
Jadi begini, Mbak.
Kita bersama Pak Jokowi ini.
Dari awal, kita pengusung utama.
Oke? Kita pengusung utama.
Kita memberi dukungan.
Kepada Jokowi tanpa syarat.
Bukan hanya mengevaluasi.
Diri kita, tapi juga mengevaluasi.
Yang dibicarakan Nasdem hari ini adalah 2024 sampai 2029. Apa yang akan kita lakukan? Yang pertama, melanjutkan semua langkah-langkah yang baik dari Presiden Jokowi.
Mengevaluasi dan melengkapi.
Hal yang kurang, itu clear.
Clear berlalu di mana?
Di mana problemnya Nasdem?
Intinya saya ingin bersama Jokowi sampai 2024.
Dan ini bukan lip service.
Seluruh orang Nasdem kalau ditanya.
Bersama Jokowi sampai 2000.
Kalau soal 2024.
Ya itu kewenangan kita.
Kenapa? Karena Pak Jokowi.
Sudah tidak bisa bersama kita lagi.
Mas Faldo salahnya di mana?
Karena Nasdem sudah berkali-kali mengatakan.
Komitmennya bahwa akan tetap bersama dengan Presiden Jokowi.
Sampai nanti 2024.
persoalan dua ribu dua puluh empat sampai dua ribu dua puluh
Itu adalah persoalan politik yang lain.
Yang tidak bisa dicampurkan karena saat ini.
Komitmennya masih terus bersama dengan Pak Jokowi.
Apakah karena Partai Nasdem mendeklarasikan
Tokoh yang dalam tanda kutip.
Berbeda jalur dengan Pak Jokowi?
Jadi memang tentu setiap
Partai punya cara sendiri-sendiri, Mbak Rifana.
Kami pernah contohkan.
Waktu dulu Pak Asman diserahkan ke.
Kabinet Kerja tahap 1.
Pak Amin berbicara.
Yaitu Pak Prabowo waktu itu.
Pak Asman pada akhirnya kan memilih mundur.
Nah, itu kan sikap kesatria yang ditunjukkan oleh.
Partai PAN. Lalu beliau mundur.
Partai tentu punya cara sendiri untuk.
Otoritas bahkan gitu ya, untuk.
Mengatur bagaimana mereka berjalan.
Ini bekerja gitu. Tapi ya lagi-lagi gitu.
Itu menjadi relevan dan pidato Pak Presiden yang
Yang menjadi topik kita pada sore ini.
Adalah untuk momen.
Mengingatkan itu perlu dipertanyakan lagi.
Apakah sudah sesuai?
Perlu dievaluasi lagi.
Perlu melakukan refleksi lagi.
Nah, oleh karena itu.
Karena setiap partai punya cara sendiri-sendiri.
Seperti PAN yang di kabinet kerja yang sebelumnya.
Ya kita perlu saling bertanya.
Dan terus bertanya dan terus diingatkan oleh Bapak.
Presiden sebagai kandidat yang.
Didukung oleh partai koalisi pemerintah.
Partai-partai yang ada di.
Kabinet saat ini gitu.
Mas Faldo, tadi Anda katakan contohnya adalah PAN.
Pada saat 2019 Pak Jokowi itu.
Maju sebagai incumbent. Sekarang ini.
Pak Jokowi tidak maju dalam kontestasi pilpres.
Dan Pak Jokowi juga belum.
Mengendorse siapa pun dan Pak Jokowi juga bukan.
Ketua umum partai. Salahnya di mana?
Ini saya perlu clear di sini ya.
Karena tadi Anda memberikan contoh.
PAN pada saat dulu 2019.
Mendukung Pak Prabowo, makanya mundur dari kabinet.
Ini kan Pak Jokowi.
Tidak maju lagi dan bukan ketum parpol.
Tidak punya hak untuk menentukan capres?
Ini bukan soal orang, Mbak.
Kami tekankan ini bukan soal person.
Bukan soal personal ya.
Yang sempat disampaikan oleh
Bang Zulfan Lindan.
Beberapa statement-statement yang.
Kejadian ini gitu. Jadi ya.
Kepemimpinan jauh.
Lebih relevan yang menjadi.
Dan kami kira, Mbak Rifana.
Gitu ya, ada baiknya kita tidak melihat.
singkat saja karena waktu kita tidak banyak
Ini soal video yang beredar di media sosial.
Pak Surya Paloh, Ketua Umum Partai Nasdem.
Ingin memeluk Presiden Jokowi.
Tampak ada gestur tidak disambut begitu ya.
Jadi dibumbui narasi bahwa.
Presiden tidak membalas.
Pelukannya Pak Surya Paloh. Memang ada.
Persoalan personal hubungannya sudah.
Memburuk setelah ada deklarasi.
Capresnya Nasdem atau seperti apa sih?
Soal negara ini ada hal yang lebih.
Besar daripada persoalan personal.
Dan persoalan elit.
Jadi ya ini menekankan.
Di beberapa kesempatan mengatakan.
Bahwa ini juga bukan persoalan personal gitu.
Yang punya pandangan yang berbeda.
Tapi itu tidak pernah.
Dianggap sebagai persoalan personal. Jadi.
Negara ini tetap ada sampai hari ini.
Karena elitnya nggak baper.
Gitu, nggak membawa persoalan-persoalan yang mereka.
Rasakan itu ke area yang bersangkutan.
Jadi ya tidak ada masalah personal dalam hal itu.
Jadi hubungannya baik-baik saja.
Antara Pak Surya dengan Pak Jokowi.
Meskipun ada perbedaan ataupun.
Harus ada evaluasi yang tadi Anda.
Ya, dalam artian.
Pandangan itu kami kira wajar ya.
Tidak akan harus.
Selalu sama gitu. Tapi ya.
Memiliki persoalan negara.
ISIS dan lain lain yang tadi disampaikan.
Berkali-kali jauh lebih besar dibandingkan.
Masalah personal kita. Kita harus.
Bicara soal komitmen, mungkin.
Kita juga harus berbicara soal.
Kita juga akan mengevaluasi.
Nah, itu yang harus dievaluasi terus. Bagaimana
Pak Presiden Jokowi hari ini.
Selanjutnya pemerintahan selanjutnya. Nah, itu yang menjadi.
Pengingatan yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Di pidatonya, Mbak Rifana. Baik, saya mau ke
Bang Taslim. Bang Taslim terakhir.
Video yang beredar bahwa.
Ketua umum Anda tampaknya ingin memeluk.
Presiden, tapi ada gestur.
Penolakan begitu ya. Apakah memang
Hubungannya sedang naik turun ini antara presiden.
Dengan Pak Surya karena.
Ada belum ada.
Pertemuan antara Pak Surya dengan Presiden.
Setelah Nasdem mendeklarasikan Anies.
Belum ada pertemuan kan juga belum satu bulan.
Pertemuan Pak Surya dengan Pak Jokowi.
Biasanya satu bulan satu kali.
Pelukan itu ini.
Pribadi yang memang berbeda.
Jokowi orangnya kalem seperti itu.
Kalau Anda menyaksikan.

Jokowi tidak memeluk.
Memang seperti itu.
Memastikan tidak ada persoalan personal.
Saya setuju dengan Ricardo tadi.
Tidak ada persoalan personal. Bangsa ini.
Terlalu banyak masalahnya kalau mau dibawa.
Sekali lagi kami tegaskan komitmen.
Kami sebagai partai pengusung yang.
Pertama, bukan partai lain.
Nasdem pengusung pertama Jokowi.

2024. Yang kita bicarakan sekarang, yang
Kami bicarakan sama Anies adalah.
2024 dan seterusnya. Komitmen kita.
Utuh tidak terganggukan.
Komitmen kita juga dalam pidato Anies juga.
Dia mengatakan dia akan melanjutkan.
Pembangunan pembangunan yang baik.
Dan mengevaluasi. Karena tadi.
Semua orang waras akan mengevaluasi dirinya.
Dan mengevaluasi semua sahabatnya.
Itu biasa saja. Jadi ini nggak ada yang
Luar biasa. Tidak ada yang luar biasa.
Sungguh-sungguh tidak ada yang luar biasa.
Oke, Mas Faldo, Anda ingin menambahkan?
Sedikit saja ya, waktu kita sudah habis nih.
Ya, karena kan ini bukan soal.
Salaman, soal dadah-dadah.
Melengos. Ini kan.
Cuma secuplik. Jadi soal negara.
Bukan soal personal. Meskipun ada.
Masalah personal, ini negara tetap jalan.
Hanya kita harus pertanyakan dan evaluasi.
Soal komitmen kita. Karena kan ada.
Klaim perubahan nih di Nasdem.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Berbagai kemungkinan bisa terjadi yang hari ini.
Terjadi di depan panggung politik, belakang.
Kondisi politiknya belum tentu seperti itu.
Sekali lagi politiknya masih cair.
Kita tidak tahu hari ini mendukung siapa.
Kemudian menjelang pendaftaran mendukung siapa.
Sekali lagi nanti kita tunggu bagaimana.
Di antara partai-partai politik dan juga.
Di antara Presiden Jokowi. Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Faldo Maldini dan juga.
Wasekjen Partai Nasdem.
Hermawi Taslim. Sehat selalu Pak Taslim.
Dan juga Mas Faldo.
Dan informasi terkini lainnya.
Akan kami hadirkan sesaat lagi, tetaplah bersama.